Kamunya ke mana aja sih? Dari tadi aku nungguin kamu.
Aku bangun langsung nyari kamu ke mana?
Aku lagi bantuin nenek di depan.
Tuh, kamunya nggak bilang-bilang sama aku kamu bantu nenek.
Ya udah sekarang kita
Kamu ngapain di sini?
Kamu masih menjadi simpanan orang.
Kamu bukan anak ibu.
Ibu harus percaya sama Dewi.
Dewi bukan simpanan orang.
Ibu harus percaya.
Ibu nggak mau lagi dengar kebohongan.
Sekarang kamu pergi.
Pergi dari sini.
Ngapain kamu masih di sini?
Kalau itu mau kamu.
Ya Allah, Ibu. Ibu.
Ibu jangan, Ibu. Ibu jangan. Ya udah, Dewi.
Pergi sekarang. Ibu.
Dewi nggak tahu, Dewi.
Gimana? Ya udah, Dewi pergi.
Pak, sebelum ngedrop Satria ke kantor,
Kita lewat rumah sakit mata dulu ya. Baik, Bu. Mau ngapain?
Kita, Ma? Gadis montok berwajah sepak, lempar gelas kena.
Si Jaka. Satria jangan terlalu banyak.
Satria kan udah bilang sama Mama.
Mama nggak perlu deh berpantun-pantun lagi.
Satria, ini memang udah waktunya.
Kamu harus periksa mata.
Sekalian kita ngecek-ngecek.
Siapa tahu udah ada donor mata untuk kamu.
Kita nggak perlu ke rumah sakit, Pak.
Udah deh, nggak usah macem-macem.
Kamu udah bosen ngeliat?
Gak mau lihat lagi seumur hidup, ya?
Masih terus aja mau buta, buta, buta, buta terus ya?
Kenapa sih, Satria?
Pak, rumah sakit.
Kalau Mama tetap maksa, Satria juga bisa.
Pak, minggir Pak, saya mau turun.
Satria, tunggu Satria.
Lepasin Satria, Ma.
Biarin Satria sendiri.
Satria, kenapa sih kamu selalu seperti ini?
Mama tahu kamu nggak pernah mau dianggap lemah sama orang lain.
Tapi kalau kamu berniat untuk mengoperasi mata kamu, Satria.
Kamu bisa seperti orang normal.
Dan kamu bisa akan bekerja lebih baik.
Kenapa sih kamu selalu nolak kalau mau periksa mata, Satria?
Satria dulu pernah penuh harap, Ma.
Dan siap untuk dioperasi.
Operasinya gagal kan?
Tadi. Memang suka.
Kita tunggu beberapa saat lagi. Iya. Sekarang.
Operasinya gagal ya, dok?
Soalnya kan saya udah lama di sini.
Tapi belum ada perubahannya.
Operasi kali ini.
Masih bisa dilakukan operasi selanjutnya.
Kalau nanti sudah ada donor lagi.
Kegagalan itu membuat Satria
Ngerasa buta untuk kedua kalinya, Ma.
Dan Satria nggak sanggup lagi, Ma.
Untuk ngerasa buta untuk ketiga kalinya.
Jangan paksa Satria untuk operasi lagi.
Biarkan Satria buta untuk selamanya.
Satria terima kenyataan ini, Ma.
Mama ngerti banget sama perasaan kamu.
Mama akan tunggu.
Sampai kamu sendiri punya niat.
Untuk operasi mata.
Sekarang kita ke mobil.
Terus langsung ke kantor.
Dari tadi aku nangis.
Aku bangun langsung nyari kamu ke mana?
Aku lagi bantuin nenek di depan.
Mau bantu nenek.
Ya udah sekarang kita.
Kamu ngapain di sini?
Aku ke sini mau minta maaf sama kamu, Andre.
Dan juga mau minta maaf sama.
Perbuatan aku kemarin.
Kayaknya nggak pantas.
Aku jadi malu sendiri.
Nggak aku masukin ke hati.
Tapi.
Mbak Lila udah minta maaf.
Dan aku gak mau.
Aku ada sesuatu buat kamu.
Tinggalan lagi di mobil ya.

Mbak, saya aja yang ke belakang ambilin.
Kamu tanya sama supir aku aja.
Ada CD di belakang.
Lu makin manis aja sih kalau dilihat.
Apalagi pala lu dipitain.
Kayak kado yang mahal, tau nggak?
Ih, si Aa.
Bisa aja ngerayunya.
Beneran lah, sumpah.
Ih, bikin nafsu lo, tau gak?
Supirnya Nonlila ada?
Oh, ini dia.
Oh, jadi Akang itu supirnya Mbak Lila.
Pantesan waktu ada Mbak Lila ada Akang juga.
Kak.
Dewi nggak tahu. Kirain Dewi, Akang nyari Dewi.
Wi, kamu kenal sama Nonlila? Kamu akrab nggak?
Dia suka cerita-cerita tentang Akang nggak?
Maksudnya kamu udah cerita soal pertunangan kita belum?
Ngapain Dewi cerita? Lagian, mana dia peduli Dewi udah tunangan atau belum?
Dewi juga nggak terlalu akrab sama Mbak Lila.
Tapi Kang, kayaknya nggak ada salahnya deh kalau Dewi cerita kita udah tunangan.
Soalnya kayaknya selama ini Mbak Lila tuh curiga sama Dewi.
Dia pikir Dewi mau ngerebut Mas Andre.
Kalau Dewi cerita kita udah tunangan, kan mungkin dia lebih santai sama Dewi.
Wi, jangan, Wi, jangan. Maksudnya jangan.
Non Lila itu nggak suka punya supir yang udah kawin ataupun mau kawin.
Katanya suka ribet kalau punya supir yang kayak gitu, minta izin ini,
Izin itu. Ah, pokoknya ribet deh.
Apalagi kalau sampai tahu Akang dulu pernah berbuat salah sama kamu, Wi.
Ya soal itu mah Dewi nggak akan cerita tuh, Kang.
Tapi kok aneh banget. Nanti kalau kita udah kawin gimana?
Masa mau dirahasiain juga?
Ah, itu mah gampang, Wi. Nanti aja dipikirinnya.
Yang sekarang tuh biar aman, kamu jangan cerita dulu.
Ya, soalnya Wi, nyari kerjaan di Jakarta tuh susah.
Masa kamu tega sih nyusahin Akang?
Kan Akang kerja uangnya buat kamu juga.